Rebutan gunungan yang dilakukan ratusan warga Magetan dalam Festival Benteng Purwodadi berlangsung ricuh.
Tak hanya saling dorong, makanan yang disajikan pun banyak yang tercecer dan terbuang percuma.
Festival sendiri digelar untuk mengumpulkan anak cucu keturunan Pangeran Diponegoro.
Ratusan warga Magetan langsung merangsek dan berebut 4 buah tumpeng berisi jajanan.
Sayuran, dan buah-buahan hasil panen warga.
Sebagian warga percaya dengan berebut gunungan maka rezeki akan lancar dan panjang umur.
Namun sayang, jajanan yang diperebutkan warga banyak yang jatuh dan akhirnya terbuang sia-sia dan tak bisa dimakan.
Peristiwa ini merupakan acara puncak.
Festival Benteng Kadipaten Purwodadi yang digelar di Desa Purwodadi, Kecamatan Barat Magetan, Jawa Timur, Kamis siang.
Festival ini sendiri baru dua kali digelar dan bertujuan untuk mengumpulkan orang-orang yang merupakan anak cucu keturunan Pangeran Diponegoro.
Hingga beberapa generasi yang sudah banyak tersebar di berbagai kota.
Kami dan keluarga berharap dengan diadakannya Festival Benteng Kadipaten Purwodadi.
Kami bisa berkumpul dengan keluarga.
Jaga Trah Pangeran Diponegoro di mana pun mereka berada.
Selain itu, warga sekitar khususnya anak cucu keturunan Pangeran Diponegoro berharap
Agar pemerintah lebih peduli dalam menjaga situs benteng pertahanan Pangeran Diponegoro.
Yang saat ini kondisinya sudah sangat memprihatinkan.
Inam Tohari, Magetan.